Satu hari menuju penetapan calon gubernur dan wakil gubernur terpilih oleh KPU DKI Jakarta, Anies Baswedan terus bekerja untuk mewujudkan program-program utamanya.
Anies tidak sendiri karena ia dibantu oleh sebuah tim yang berisi jajaran pakar yang akan diumumkan usai penetapan.
Ditemui dalam Rakernas Majelis Taklim se-Indonesia, Anies kembali membicarakan visi dan misinya.
Terkait dengan program, layaknya estafet, Anies berencana meneruskan dan mengembangkan beberapa program-program gubernur terdahulu.
Namun tidak dengan penggusuran seperti yang terjadi di Kampung Akuarium.
Bila menjabat nanti, musyawarah dan dialog memang akan jadi gaya Anies.
Begitupun dalam kerjasama dengan DPRD.
Meski begitu, Anies masih menunggu ketetapan KPU DKI Jakarta sebelum mulai bekerja secara terbuka.
Sudah mulai bekerja.
Tetapi memang tidak ada pengumuman, tidak ada eksposur sampai seluruh keputusan KPU selesai.
Kita nggak ingin mendahului keputusan KPU.
Karena secara legal memang kita belum dideklarasikan sebagai pemenang.
Hanya kita tahu informasi data-data, tapi belum ada keputusan resmi.
Sebelum ada keputusan resmi, kurang patut ya kalau kemudian ada tim dan lain-lain.
Pasangan gubernur dan wakil gubernur.
DKI Jakarta terpilih Anies Baswedan dan Sandiaga Uno akan menggunakan mobil jenis Volkswagen.
Saat pelantikan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI periode 2017.
Mobil Volkswagen ini pertama kali digunakan Anies Sandi pada pergelaran deklarasi damai.
Pemilihan kepala daerah DKI Jakarta yang jatuh pada 29 Oktober tahun lalu.
Seusai pergelaran tersebut, mobil yang didonasikan oleh salah
Satu relawan Anies Sandi itu turut mengikuti petualangan Anies Sandi selama kampanye Pilkada DKI Jakarta.
Mobil ini pula yang turut menutup kegiatan kampanye Anies Sandi seusai kampanye akbar pada Januari lalu.
Rentetan nilai historis yang menyertainya menjadikan mobil ini istimewa bagi Anies Sandi.
Kalau Anies Sandi menang, ini yang mengantarkan ke balai kota atau gimana?
Kita pengennya ini jadi mobil sejarah kita.
Kita akan pakai buat.
Nanti 15 Februari dan kita pakai juga insya Allah begitu kita dapat amanah.
Ini mobil yang memorable dan nostalgia.
Bagi Sandi, mobil ini tidak hanya menjadi bagian perjalanan Anies Sandi.
Tetapi merupakan simbol gaya kepemimpinan Anies Sandi yang diklaim otentik dan dekat dengan masyarakat.
Noras Pasia, Jakarta.